Misi penyelaman dalam rangka mengevakuasi dan mencari kotak hitam pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC sudah dilakukan.
Total ada puluhan penyelam yang melakukan penyisiran di dasar laut sepanjang hari.
Keempat pencarian dan evakuasi Sriwijaya Air SJ182 PKCLC, dan di pukul 8 pagi ini penyelam-penyelam pertama sudah mulai melakukan penyelaman untuk menyisir serpihan-serpihan yang ada di dasar laut.
Di belakang saya ini adalah penyelam-penyelam dari Kopaska dan mereka akan melakukan penyisiran dan penyelaman di hari ini.
Nah, ini adalah titik penyelaman yang di mana sudah ditentukan oleh KRI Rigel.
Seperti yang Anda bisa lihat di situ ada bola-bola, semacam bola atau balon.
Di situlah titik-titik yang diduga adanya black box.
Dan seperti yang Anda bisa lihat juga, para penyelam itu dibekali dengan ping locator.
Ping locator ini adalah alat yang diberikan oleh KNKT.
Yang bisa mendeteksi oleh dari black box tersebut.
Dan kedalamannya diperkirakan di sini mencapai 18 meter.
Arus di ombak di permukaan memang cukup lumayan.
Sekitar setengah sampai dengan 1 meter.
Tapi kita tidak tahu di bawah nanti arus airnya seperti apa.
Nanti kita tunggu hasil penyelamannya.
Dalam setiap penyelaman dengan satu tangki oksigen penuh, maka setiap penyelam bisa melakukan penyelaman selama sekitar 30 sampai 40 menit.
Jadi teknisnya mereka akan menyelam.
Mencari serpihan, kemudian mengangkat, kemudian menyelam lagi.
Dan total dari semua penyelam yang ada di sini dalam satu kali penyelaman bisa berkisar antara 8 sampai 10 orang sekali menyelam di satu tempat.
Jadi dengan banyaknya orang yang ikut menyelam, maka diharapkan puing-puing ataupun black box yang kita memang cari bisa cepat ditemukan.
Para penyelam ini yang merupakan dari Kopaska, Denjaka, dan Taifib.
Merupakan pasukan khusus, yaitu pasukan yang dibekali dan diberikan peralatan khusus juga untuk berperang secara khusus pula.
Tapi untuk misi kemanusiaan, kemampuan mereka ternyata memang juga berguna untuk misi-misi kemanusiaan seperti ini.
Iwan Hermawan, Dwi Arya Idot, Kepulauan Seribu, Jakarta.